kedepannya kemungkinan saya akan mencampur pakan tersebut dengan yang lain
Menanggapi keluhan para peternak, pada 15 September lalu,
Presiden menginstruksikan jajarannya agar harga pakan jagung segera turun di angka Rp4.500 per kilogram.
Namun hingga kini situasinya tak kunjung membaik.
Harga pakan jagung terus melonjak mencapai Rp5.700 per kilogram.
Sejumlah anggota gabungan beberapa organisasi peternak ayam sepulau Jawa menuding.
Kinerja Menteri Pertanian dan Menteri Peternakan tidak sesuai arahan Presiden.
Faktor lain yang membuat harga telur terus anjlok adalah surplus jumlah telur di kalangan peternak.
Tidak terserapnya telur ayam di masyarakat dipertanyakan para peternak ayam.
Mereka memperhitungkan jika keadaan tidak berubah.
Akan banyak pengusaha ternak ayam yang gulung tikar dalam waktu 3 tahun.
Tapi di lain pihak kita juga kesulitan jagung.
Oleh karena itu usul Pak supaya dibentuk tim investigasi untuk jagung.
Ini berarti kan ada sesuatu yang nggak beres.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengakui ada masalah keseimbangan harga di sektor perunggasan.
Salah satu penyebabnya kenaikan harga jagung dan gandum.
Sementara surplusnya komoditas telur terjadi efek pandemi yang mengganggu perekonomian masyarakat.
Jika harga.
Komoditas terutama pakan untuk perunggasan untuk ternak ini naik.
Terutama dari komoditas jagung dan wheat itu, gandum.
Ini menyebabkan ongkos daripada produksi petani atau peternak layer dan broiler ini menjadi sangat tinggi.
Untuk memastikan bahwa harga terjangkau, harga ongkos juga bisa ditekan.
Dan kemudian inilah yang terpenting ini adalah bahwa fungsi daripada daging.
Dan telur ini adalah untuk memperbaiki gizi masyarakat juga.
Harga telur di kalangan peternak tak kunjung membaik, hanya Rp13.000 per kilogram.
Beberapa peternak yang frustasi memilih membagikan telur secara gratis kepada warga.
Ada juga yang langsung menyampaikan keluhannya ke Presiden.
Pria ini diketahui bernama Suroto, seorang warga Blitar.
Setelah insiden membentangkan poster, belakangan peternak ayam ini ikut ke istana.
Dalam pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Dengan peternak ayam lainnya.
Presiden Joko Widodo akhirnya memberikan 20 ton jagung kepada Suroto pada Senin lalu.
Atau beberapa hari setelah pertemuannya di istana.
Bapak Presiden langsung mengutus sekretaris kepresidenan, ya, sekretaris pribadi Bapak Presiden.
Untuk menemui saya, terus memberikan bantuan ya.
Meski bantuan pakan jagung kepada Suroto dapat membantu sebagian peternak.
Ayam di Blitar, Jawa Timur, hingga kini masih banyak peternak di berbagai wilayah di Indonesia menjerit.
Karena harga jual telur yang tidak menutup ongkos produksi akibat surplus dan tingginya biaya pakan jagung.
Tim Liputan CNN Indonesia.